Pemeriksaan terhadap Imam Besar FPI Rizik Sihab atas kasus penodaan Pancasila dilaksanakan di Polda Jawa Barat, Bandung hari ini.
Sejak pukul 10 Kamis siang, Imam Besar FPI Rizik Sihab didampingi tim kuasa hukum menjalani pemeriksaan perdana di Direktorat Reserse Kriminal Polda Jawa Barat.
Sementara di dekat pintu barat Mapolda Jawa Barat di Jalan Soekarno-Hatta, masa pendukung Rizik dari FPI menggelar aksi.
Sebaliknya, masa kontra dari GMBI menggelar aksi di dekat pintu timur Mapolda.
Keduanya berjarak sekitar 100 meter dengan dipisahkan barikade kawat berduri dan 7 satuan setingkat kompi pengamanan dari Brimob dan Sabara Polda Jawa Barat.
Terkait dengan materi pemeriksaan, sampai Kamis siang ini belum ada informasi dan keterangan baik dari tim kuasa hukum Rizik Sihab maupun dari pihak kepolisian.
Sejauh ini proses pemeriksaan masih berlangsung.